Aku nggak boleh tahu masalahnya apa, tapi kamu bilang masalah ini bakal berimbas ke hubungan kita.
Sebenarnya ada apa sih?
Kok kamu malah diem? Coba jelasin deh.
Biar kita ngurusin semua masalah yang ada di diri kita.
Aku tunggu kamu di Light Cafe ya sekarang.
Oke deh kalau gitu aku ke sana sekarang ya.
Ya sama Mondi? Huh.
Semoga aja B gak keceplosan kalau Boy udah nolongin dia sama gue tadi pas waktu mau dirampok.
Reva, kamu kenapa? Masih marah ya sama papi?
Kasihan Reva, kayaknya dia bete karena aku nggak.
Izinin dia untuk ikut ajang itu.
Tapi aku harus kuat. Aku harus tega.
Karena itu juga dilakukan untuk melindungi Reva.
Surti kan udah lama nggak mijitin nyomud.
Pasti kalau dipijitin sama Surti, nyomud ntar ketagihan deh ya.
Orang gue baik-baik aja, gak usah dipijitin ah.
Surti kan padahal pengen banget mijitin nyomud.
Sekalian Surti kan mau minta maaf.
Surti kan sering debat sama nyomud.
Ya nyomot ya, pijitin Uma Surti.
Gak mau, Surti.
Orang gak mau kok dipaksa, orang baik-baik aja kok.
Sayang, udahlah, Surti kan niatnya minta maaf sama kamu.
Enak kok pijitan dia.
Duh, gimana aku bisa nyuruh Pak Amir masuk nih?
Adriana nih ngapain sih nempel-nempel terus sama papi?
Lu udah serahin Cindy belum ke Tristan?
Udah serahin jabatan ketua aja belum?
Jaga omongan lo, Lex. Gue udah kalahin Tristan dan dia kalah.
Ini bukti fotonya.
Jadi perjanjian itu batal.
Alah, loser emang banyak alasan.
Lu gak bisa terima kenyataan, men.
Lo emang ngajak ribut, Lex.
Mendingan lu nyebur aja ke laut deh.
Wah.
Ternyata abang masih punya simpanan lain.
Lo jangan ngeremehin gue, Lex. Banyak yang lo belum tahu tentang gue.
Kapan abang siap untuk ngajarin anak-anak di Black Cobra?
Lex, gue gak mau identitas gue terlalu terbuka.
Karena posisi gue masih tahanan luar.
Atau sebaiknya lo aja yang ngajar di dojo.
Gak sejago abang.
Lex, sebenarnya gue mau mewariskan ilmu bela diri gue.
Seluruhnya sama lo.
Asal lo rajin. Rajin ke sini untuk berlatih. Setiap hari.
Dan ingat, jangan ada satupun orang yang tahu keberadaan gua di sini.
Tapi dojo harus tetap berjalan, Mak.
Sebaiknya lo cari orang lain untuk ngasih pelatihan di dojo itu, Lex.
Kayaknya untuk sementara biar Tristan aja yang jadi guru mereka.
Mending kamu ceritain deh, sebenarnya kamu tuh kenapa sih?
Ada masalah apa?
maksudin aku rai
tapi aku gak bisa ceritain ini semua ke kamu
Aku, Ray.
aku mau berbicara sama kamu
aku mau berbicara sama kamu

aku mau berbicara sama kamu
Karena masalah ini.
Nanti akan berimbas sama hubungan kita.
Bentar deh, kayaknya aku gak ngerti deh maksud kamu itu apa.
Aku gak boleh tahu masalahnya apa, tapi kamu bilang masalah ini bakal berimbas ke hubungan kita.
Sebenarnya ada apa sih?
Kok kamu malah diem?
Coba jelasin deh.
Cepat atau lambat nanti kamu bakal tahu sendiri apa masalahnya.
Yang jelas hubungan kita gak bakal bisa diterusin lagi.
Kamu mutusin aku gitu?
Cinta kamu itu palsu. Aku benci sama kamu, aku benci.
Mending kamu pergi dari kehidupan aku selamanya.